Dalam laga terakhir di grup A yang digelar di Stadion Nasional Olimpiade Phnom Penh.
Gol pertama Indonesia dicetak Titan Agung pada menit 9.
Menjelang akhir laga babak pertama, Kamboja mampu menyamakan kedudukan melalui sambaran Sovann Makara.
Usai turun minum, Beckham Putra membawa Indonesia kembali unggul di menit 51.
Keunggulan 1-2 untuk Indonesia bertahan hingga akhir laga.
Pelatih Timnas U22 Indra Syafri menyebut keputusan rotasi pemain saat melawan Kamboja adalah pilihan yang tepat.
Sebab hal ini akan mempermudah pelatih menyusun strategi untuk melawan tim yang jauh lebih kuat.
Dan akhirnya dari 4 match itu kami punya kesimpulan dapat susunan terbaik tim nasional Indonesia untuk menghadapi semifinal.
Dan itu berkat dari empat pertandingan tersebut, termasuk tadi yang Kamboja.
Hampir 5 pemain kunci kita tidak mainkan.
Dan rupanya juga memang kami bersyukur juga dari 20 pemain yang kami pilih.
Bisa dilihat sendiri, semuanya menunjukkan kemampuannya.
Indonesia berhasil keluar sebagai juara grup A dengan poin sempurna.
Namun langkah Garuda Muda akan kembali diuji pada babak semifinal.
dengan tim tim kuatnya yang diperlukan untuk mencapai kemampuan yang terbaik

Melawan timnas berikutnya. Edo Ekariz.
dan diperlukan kemampuan yang terbaik